Untuk menggenjot penggunaan moda transportasi umum di ibu kota,
Pemprov DKI berinovasi untuk menyiapkan angkutan kota Jaklingko.
Yang dilengkapi dengan pendingin udara.
Demi kenyamanan dan keamanan penumpang.
Sementara itu saat ini baru tersedia 8 unit.
Yang beroperasi dari Tanah Abang menuju ke kawasan kota.
Dan berikut laporan koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Dan fotojurnalis Andi Angga Cita Kesuma selengkapnya.
Gerah atau tidak nyaman naik angkutan kota.
Kini tidak usah khawatir.
Saat ini sudah ada angkutan kota yang dilengkapi dengan AC atau pendingin udara.
Yang beroperasi dari Tanah Abang sampai ke kawasan kota.
Sebelum naik kendaraannya sebagai calon penumpang,
Saya harus membeli kartu Jaklingko di loket yang tersedia.
Sebelum menaiki angkot Jaklingko M08.
Penumpang harus membeli kartu Jaklingko seharga Rp30.000.
Tidak perlu khawatir karena selama masa promosi.
Jumlah saldo dalam kartu tidak akan terpotong.
Penumpang cukup melakukan

sebelum naik kendaraannya
penumpang harus membeli kartu jaklingko m delapan

Siang, Pak. Kita

saldo tidak terpotong
Cukup nyaman juga, AC-nya cukup dingin.
Kemudian tempat duduknya juga cukup empuk.
Kaca, jendela, pintu semua tertutup dengan rapat.
Sopir ataupun juga penumpang tidak boleh melakukan kegiatan makan minum.
Nggak boleh merokok, nggak boleh bawa hewan peliharaan.
Apalagi juga membawa senjata tajam.
Nah, bagaimana pendapat dari para penumpang yang menggunakan Jaklingko ber-AC ini, bagaimana?
Ya, ini alternatif kendaraan baru ya.
Dan ini menurut saya cukup nyaman.
Kita juga merasa safe di dalam.
Juga tidak terkena polusi udara dari luar gitu.
Tidak ada polusi ya, yang paling penting.
Pun dari sisi pengemudi sangat antusias dengan adanya angkutan kota Jaklingko.
Mereka lebih tertib dalam berkendara terutama saat menaik turunkan penumpang.
Di tempat yang ditentukan seperti halte atau bus stop.
Pendapatan gimana Pak setelah jadi supir Jaklingko?
Bagus Pak, karena kita nggak ngubar-ngubar setoran.
Nggak kejar-kejaran, nggak ugal-ugalan, Pak.
Kita kerja santai.
Dan kita melayani penumpang juga dengan santai, Pak.
Dinas Perhubungan DKI Jakarta mengatakan untuk saat ini baru tersedia 8 unit angkot Jaklingko.
Yang dilengkapi pendingin udara yang beroperasi dari Tanah Abang menuju kota.
Ke depannya target Pemprov DKI Jakarta sudah memiliki 1.441 unit angkot Jaklingko.
Di semua jurusan yang memiliki pendingin udara.
Uji cobanya dilakukan di M08.
Di mana saat ini baru ada 8 armada.
Dan tentu kita akan lakukan evaluasi.
Jika begitu demandnya sesuai, kita akan lakukan penambahan.
Sesuai dengan kebutuhan untuk di M08.
Syafrin menambahkan setelah masa promosi berakhir,
Untuk menggunakan angkot Jaklingko.
Masyarakat hanya membayar Rp5.000 sekali jalan.
Dari awal keberangkatan hingga tujuan akhir.
Angkutan kota Jaklingko ini akan berintegrasi
Dengan moda transportasi umum lainnya.
Seperti MRT, LRT, KRL, dan bus Transjakarta.
Arman Helmi, Andi Angga Cita Kesuma, Jakarta.